Terkait kasus penodaan penistaan agama oleh Saudara PG.
Setelah ditetapkannya Saudara PG sebagai tersangka pada tanggal 1 Agustus
Penyidik telah melakukan pemeriksaan saudara PG sebagai tersangka.
Setelah dilakukan pemeriksaan,
Penyidik melakukan upaya hukum.
Berupa penahanan sejak jam 2.00 waktu Indonesia Barat tanggal 2 Agustus 2020.
Dan dilakukan penahanan di Rutan Bareskrim selama 20 hari sampai tanggal 21 Agustus.